Adi, sorry, kamu baik-baik aja?
Kamu kok lama banget dari toiletnya, kenapa?
Enggak, saya nggak kesasar.
Tadi saya lihat ada orang pakai masker.
Terus pakai sweater hijau.
Di rumah ini.
Dan ke arah pavilion belakang.
Itu siapa ya, Om?
Jangan-jangan yang Randy maksud Iqbal. Kalau aku bisa memulai hidup baru, lembaran baru.
Hidup sendiri bersama Keisha putriku. Itu kayak mobilnya Pak Randy.
Aku seneng deh di rumah Ovan.
Ovan baik banget.
Dan Jessy juga baik.
Aku seneng banget.
Akhirnya ada Mbak Andin sama Reina di sini.
Mereka kira-kira nginepnya berapa lama ya, Pak?
Papa masih belum tahu.
Amin deh, semoga mereka betah ya.
Aku seneng banget soalnya.
Keluarga kita tuh kayak ngumpul lagi.
Apalagi si Reina.
Gemes sih dia.
Permisi, Pak Irfan.
Pak Randy dan ibunya sudah datang.
Oke baik, makasih.
Ya, Pak Irfan. Bella.
Ini tante bawakan cheesecake.
Ya, silakan duduk.
Bella, apa kabar?
Maaf ya, Tante gak bisa datang waktu kamu sakit.
Aku udah baikan kok sekarang.
Seneng liatnya.
Luka gue belum sepenuhnya sembuh.
Masih suka perih.
Bikin badan gue jadi gak enak.
Apa gue coba minta obat penghilang nyeri ya?
Gue harus minta.
Kamu itu gadis yang baik.
Semoga kebahagiaan akan datang pada kamu, Bella.
Kamu orang yang baik, Bel.
Kalau saya mengecewakan kamu.
Bukan saya yang akan membahagiakan kamu.
Ada obat penghilang nyeri nggak?
Cek dulu.
Ya.
Nggak, Mbak?
Harusnya sih ada sih, Mas. Sebentar ya.
mau kita minum dong
Yuk, yuk, yuk.
Itu siapa sih tadi?
Oh, itu anak buahnya Pak Irfan.
Udah kamu diem aja, jangan ikut campur.
Itu siapa?
Cari apa, Pak?
Cari udara segar.
Sebaiknya Bapak kembali saja.
Hampir aja gue ketahuan.
Untung dia pergi.
Kamu baik-baik aja?
Kamu kok lama banget dari toiletnya, kenapa?
Saya nggak kesasar.
Tadi saya lihat ada orang pakai masker.
Terus pakai sweater hijau.
Di rumah ini.

itu siapa ya om